Siapa bilang pandemi menghalangi kemunculan musisi pendatang baru? Talenta muda justru terus berdatangan ya.
Bahkan jauh sebelum kepopuleran mereka di industri musik tanah air, sejumlah nama musisi muda sudah mulai berkarya lewat platform digital.
Dan langsung aja kita ngobrol dengan dua dari tujuh nominator pendatang baru di AMI Awards 2020.
Ada Novia Bahmid dan Caleb Joe. Hai.
Sehat, baik, oke.
Nah, kalian masuk dalam nominasi pendatang baru terbaik AMI Awards tahun ini.
Dari tujuh nama ya.
Keren banget, selamat.
Nah, mungkin ini pertanyaan yang sama harus dijawab dua-duanya.
Saya ke Novia dulu.
Gimana kalian melihat persaingan musisi pendatang baru saat ini?
Nama aku tuh bisa masuk dengan single.
Ingin Jatuh Cinta di nominasi pendatang terbaru di tahun.
Aku aja kayak dikasih tahu sama ada salah satu Kasanovi yang tiba-tiba ditahu.
Novia, kamu masuk dalam nominasi AMI Awards loh.
Terus aku masih kayak mimpi, hah? Maksudnya apa nih?
Gitu. Terus langsung kayak cek, eh bener gitu, kayak bener-bener nggak kepikiran sampai ke situ gitu.
Karena apa ya, viral semua.
Kak Kaleb juga dengan lagu It's Only Me.
Ane juga dengan Mungkin Hari Ini.
Semuanya tuh ya luar biasa lah.
Jadi ya berdoa aja gitu.
Kalau Caleb tadi Novia bilang nggak nyangka katanya.
Udah sepopuler itu lewat aplikasi atau media sosial, nyangka nggak masuk nominasi ini?
Balik lagi, aku juga sama ngerasain apa yang Novia rasain, aku juga gak nyangka.
Kalau aku mungkin lebih ke ini bukan kayak persaingan.
Tapi emang pendatang baru nih nominasinya keren-keren semua.
Dan aku senang banget bisa be part of nominasi pendatang terbaik.
Kayak merasa sekeren mereka ya memang.
Tapi emang kalian keren-keren semua sih.
Tapi kalau
Menurut kalian nih, saya ngerasanya Novia dan juga Caleb dengan cara masing-masing adalah social media sensation.
Nah, menurut kalian faktor sosial media ini berpengaruh besar nggak sih dengan popularitas yang kalian raih, Caleb?
Oke, kalau faktor sosial media memang aku nggak bisa pungkiri emang gede banget.
Karena sebenarnya bukan cuma aku doang sih, sosial media ngasih kita panggung buat orang-orang yang emang pengen berkarya dan istilahnya butuh panggung.
Jadi bisa kasih mereka bikin panggungnya sendiri untuk.
Karya bisa didengar sama banyak orang.
Gitu sih.
Amat berpengaruh.
Jadi sebetulnya dimanfaatkan orang lain untuk panggung mereka, tapi kalian kena cipratannya nih ya.
Kalau Novia gimana?
Gimana ngelihat apa namanya pertumbuhan popularitas di media sosial, Novia juga ikut kolaborasi dengan teman-teman youtuber, dengan teman-teman musikus yang lain, gimana?
Kalau sosial sangat ngaruh sekali ya.
Tapi yang paling penting itu adalah apa ya, produktif sih sebenarnya. Jadi.
Jangan pernah berhenti, tetap produktif, tetap selalu bikin sesuatu di sosial media.
Jadi selalu ada yang ke up terus gitu.
Kalau buat Novia, kalimat kata produktif itu apa?
Ngeluarin single atau kolaborasi, kemudian sebulan targetnya ada berapa konten?
Kolaborasi, bisa konten apa pun misalnya di satu aplikasi kayak TikTok, kita bisa make up real atau sesuatu yang bisa menghibur gitu loh.
Caleb, kan udah banyak nih teman-teman yang pakai background musik dari It's Only Me.
Banyak nggak sih yang kalau ketemu sama Caleb gitu?
Justru malah jadi nyanyi itu atau justru malah Caleb, apa namanya, orang tahu Caleb dengan lagu itu padahal ada lagu lain, Now I Know dan sebagainya.
Iya bener, beberapa kali udah sempet kayak ketemu orang atau mungkin kayak ke tempat makan, ke tempat yang umum, tiba-tiba laguku kayak di play terus.
Ngeliatnya emang ini emang ya lucu aja sih, kayak gemes aja.
Orang-orang kayak pada, "What is ini?"
Karyaku bisa baik ke banyak orang.
Nah, ini kan kalian masuk nominasi AMI Awards 2021 udah 2 tahun nih dalam masa pandemi.
Kalian kemarin berkarya di tengah pandemi, produksi lagu, kemudian bikin video klipnya juga yang gak gampang.
Menurut kalian berkarya di tengah pandemi ini sulit nggak sih?
Gimana kemudian tantangan menciptakan musik dan juga keterbatasan manggung?
Kalau Novia sendiri apa ya?
Karena pandemi kan jadi kita nggak bisa kayak nyanyi di depan banyak orang, terus kayak udah nggak bisa normal lah.
Jadi karena pandemi lah itu yang buat kita semakin kreatif gitu loh untuk membuat kayak video-video atau konten-konten di rumah.
Karena memang saking gabutnya mungkin ya, jadi lebih produktif di rumah gitu.
Oke, lebih produktif di rumah artinya juga bikin lagu, nulis lagu bisa di rumah.
Juga ya, apa, kompos lagu juga bisa di rumah, semua bisa dilakuin di rumah.
Kalau Caleb, gimana melihat tantangan yang ada di masa pandemi ini? Apakah jadi halangan buat Caleb untuk menciptakan sebuah karya?
Sebenarnya kalau di masa bukan halangan sih. Jadi kayak keharusan yang harus dilakukan soalnya emang demi keselamatan bersama.
Jadi kayak kalau di studio nggak bisa lama-lama banget, ya kayak online segala macam.
Tapi menurut aku itu nggak apa-apa kok.
Apa pun keadaannya, bermusik tetap bermusik. Gak bakal ada yang bisa berubah.
Bermusik tetap bermusik, keren banget.
Tapi saya harus tanya nih, sudah masuk nominasi ini, sebetulnya juga ada beberapa nominasi ya, beberapa kategori ya dalam AMI Awards ya, Caleb juga ya.
Nah, saya harus tanya ke Caleb mungkin, berapa persen sih keyakinan menang di AMI Awards ini melihat tadi lawannya?
Mau jawab apa, karena istilahnya dari awal aja aku nggak kepikiran untuk masuk nominasi. Jadi kayak ya apa pun yang terjadi, siapa pun yang menang, ya itu emang udah yang terbaik.
Kalau Novia, berapa persen keyakinan menang di AMI Awards?
Secara ya kalau kita lihat ke belakang, teman-teman yang dari ajang pencarian bakat nih juga udah nyabet penghargaan ini.
Berapa persen ya?
Aku jujur aja, nama aku sudah masuk di nominasi aja tuh sudah bersyukur banget.
Gitu. Jadi kayak kalau misalnya nanti menang pun bersyukur, kalau nggak menang pun sudah bangga gitu loh bisa masuk di nama nominasi itu gitu.
Oke, kita doakan yang terbaik buat kalian berdua. Yang penting siapa pun yang menang, mungkin kalian bisa berkolaborasi ya.
Ditunggu loh kolaborasi penyanyi muda 16 sampai 20 tahun tadi. Saya langsung minder sendiri, oke.
Mereka masih pada muda, mungkin bisa kolaborasi banget.
Oke, anyway, terakhir dong, boleh nyanyiin sedikit lagu yang jadi nominasi yang masuk dalam daftar nominasi kalian di AMI Awards.
Novia dulu boleh.
Kadang cinta datang dan pergi, waktu silih berganti.
Sementara bersedih, lalu ku dilukai.
Ku berharap kali ini cinta takkan.
Lagi, kau yang terakhir kali bawa aku bermimpi. Ku ingin jatuh cinta lagi. Hey, asik banget ya.
Caleb, langsung aja.
Yours and yours.
But I'll be there.
For you when you need it is.
On living. Ya, gitu. Keren banget.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Showbiz Corner.
Kita doakan yang terbaik buat kalian.
Dan terus ya berkarya di tengah pandemi, di tengah keterbatasan apa pun, jangan pernah berhenti berkarya.
Terima kasih Caleb Joe dan juga Novia Bachmid. Bye-bye.